Kamu tuh jangan pilih kasih atuh. Pilih kasih apa sih, Dang? Kita kalau ke sini air putih terus. Kalau ada Kang Barnas.
Cu, Papa minta maaf atas semua kesalahan Papa selama ini.
Kalau Papa memang mau minta maaf, harusnya Papa teh nggak usah datang ke sini.
Maaf, Kang. Saya ke dalam dulu.
Tapi cu, Papa teh tidak bisa hidup dengan kesalahan seperti ini.
Dengan beban pikiran seperti ini, cu.
Tidak bisa hidup.
Buktinya Papa masih bisa nafas sampai detik ini.
Papa masih bisa hidup.
Cuk, kalau saja kamu tahu betapa hancurnya Papa memikirkan kamu.
Pada saat itu juga cucu teh udah ngelupain Papa.
Cucu teh gak punya apa-apa.
Papa cucu udah gak ada.
Jangan pernah nemuin.
Teh ngaku sama Cece, jangan bohong.
Kamu teh cuma disuruh sama Kang Koswara ngaku-ngaku jadi pacarnya Mimin kan?
Ya iya atuh, Ce.
Makin gak mungkin atuh cuy kalau dia teh cantik, masa iya dia teh mau sama kamu?
Kamu tuh cuma disuruh ngaku-ngaku sama Kang Koswara kalau kamu itu pacarnya Mimin, iya kan?
Insya Allah habis Lebaran cuy teh mau nikah sama Mimin.
Kalau emang Mimin teh pacar.
Kamu nomor teleponnya berapa coba?
Ya iya tuh, masa nomor telepon Stella? 0857 938.
Awas kalau kamu teh bohong.
Kasian kan si Apa? Kayaknya dia tuh sudah lama pengen gendong-gendong cucu.
Mah cuma bisa berdoa. Semoga Ucuy setia sama kamu, gak nyakitin kamu ya, Min.
Lagi pada masak apa?
Ih, apa mah pengen tahu saja, suka kepo ya, Mak.
Min, kamu teh pernah diajak sama si Incuy ke Ciraos.
Ya, belum, Pak.
Coba atuh kamu sekali sekali ke sana.
Kamu teh harus tahu segalanya tentang si Ucuy.
Jangan sampai apa itu, Mak? Jangan sampai kayak beli kucing dalam karung, ya.
Iya betul gitu tuh, Min.
Pak, iya Emak.
Mak, habis ngejemur Aceng.
Akum dulu nya, Mak.
Ya, tapi jangan lupa embernya taruh dalam ya.
Bulan puasanya kan belum.
Kalau begitu saya keliling lagi Mang Ocat.
Bagaimana? Sudah lengkap berkasnya?
Alhamdulillah sudah, Pak.
Pas foto 2 x 3 dan 3 x 4, Pak.
Dicek heula nya.
Terima kasih ya, Pak.
Untuk apa Dede menikah?
Kalau emak teh gak hadir.
Apa artinya kebahagiaan Dede kalau emak teh nggak ada?
Dari dulu Dede teh berhayal.
Dede teh bisa menikah.
Dan emak teh bahagia.
Gak ada siapa pun yang Dedeh miliki di dunia ini selain emak.
Orang-orang menyalami Dedeh.
Dede disuruh tersenyum.
Dede disuruh untuk bahagia.
Tapi.
Mate nggak.
Ada.
emak teh juga
emak teh juga
emak teh juga
Menikah.

kalau nanti dedek menikah
Pengen.
Cuma bisa meluk dan dipeluk sama emak.
Jangan pilih kasih atuh. Pilih kasih.
Apa sih, Dang? Kita kalau ke
nanti ketika kamu andain di steb
Ada Kang Barnas aja. Bisa teh, bisa apa.
Ada makanan, ada apa.
Iya kan Kang Barnas orang jauh, Dang.
Iya tuh kum.
Kita sekali-sekali dikasih makanan.
Kalian lagi ngomongin emasnya si pedut, si Dadang.
Akum pilih kasih sama kita.
Iya, Kang Barnas dikasih makanan.
Ya, sebentar nya.
Kalau sama anaknya aja yang minta.
Iya, sebentar ya.